Keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 504 tahun 2000.
Tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilihan umum tahun 2000.
Ketua Komisi Pemilihan Umum menimbang.
A. Bahwa berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 1 garis miring PHPU titik pres garis datar.
Tanggal 22 April 2024 dengan amar putusan mengadili dalam eksepsi.
Menolak eksepsi termohon dan pihak terkait untuk seluruhnya.
Dan dalam pokok permohonan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
dan putusan mahkamah konstitusi no dua phpu pres dua puluh dua r dua ribu dua puluh empat

Pres garis datar 20.

Menolak eksepsi termohon dan pihak terkait untuk seluruhnya.
Dan dalam pokok permohonan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya. B. Bahwa berdasar
Berdasarkan ketentuan pasal 417 ayat 1 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Tentang pemilihan umum yang menyatakan pasangan calon terpilih.
Ditetapkan dalam sidang pleno Komisi Pemilihan Umum.
Dan dituangkan ke dalam berita acara hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
C. Bahwa untuk melaksanakan ketentuan pasal 8 ayat 9.
Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 6.
Tahun 2024 tentang penetapan pasangan calon terpilih.
Penetapan perolehan kursi dan penetapan calon terpilih.
Dalam pemilihan umum yang menyatakan Komisi Pemilihan Umum.
Menetapkan pasangan calon terpilih dengan keputusan Komisi Pemilihan Umum.
D. Bahwa Komisi Pemilihan Umum telah melaksanakan sidang pleno.
Untuk menetapkan pasangan calon terpilih Presiden dan Wakil Presiden.
Sebagaimana tertuang dalam berita acara nomor.
Garis miring PL.01.9 garis datar BA garis miring 05 garis miring 2024 tanggal 24 April 2024.
E. Bahwa berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud dalam huruf A sampai dengan huruf D.
Perlu menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang penetapan pasangan calon presiden.
d bahwa berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud dalam huruf a sampai dengan huruf d
Tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang perubahan atas.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum menjadi undang-undang. 2. Peraturan Komisi Pemilihan Umum.
e bahwa berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud dalam huruf a sampai dengan huruf d
Keputusan Komisi Pemilihan Umum Nomor 360 Tahun 2000.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional.
Tahun 2024.
Memutuskan, menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilihan umum tahun 2000.
Ke-1, menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Rakabuming Raka sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Periode tahun 2024 sampai dengan 2000.
Dalam pemilihan umum tahun 2024.
dengan prolean suara sebanyak sembilan puluh enam dua ratus empat belas enam ratus sembilan puluh satu suara
96.214.691 suara.
dengan prolean suara sebanyak sembilan puluh enam dua ratus empat belas enam ratus sembilan puluh satu suara
dengan prolean suara sebanyak sembilan puluh enam dua ratus empat belas enam ratus sembilan puluh satu suara
Dan memenuhi sedikitnya 20% suara di setiap provinsi.
Yang tersebar di 38 provinsi.
Kedua, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Pada tanggal 24 April.
Tahun 2024, Ketua Komisi Pemilihan Umum.
Hasyim Asy'ari ditandatangani.
Selanjutnya adalah penyerahan berita acara.
Dan salinan keputusan KPU tentang.
Penetapan pasangan calon terpilih.
Presiden dan Wakil Presiden dalam.
Berita acara dan salinan keputusan diserahkan kepada.
Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat.
Bang Rio, Bang Rio.
Yang ketiga, penyerahan kepada pimpinan Dewan Perwakilan Daerah.
Yang keempat, penyerahan kepada pimpinan Mahkamah Agung.
Yang kelima, penyerahan kepada pimpinan Mahkamah Konstitusi.
Yang keenam, penyerahan kepada Presiden Republik Indonesia.
Yang keempat, pimpinan Partai Amanat Nasional.
Yang kelima, pimpinan Partai Solidaritas Indonesia.
Yang keenam, pimpinan Partai Bulan Bintang.
Yang ketujuh, pimpinan Partai Garda Republik Indonesia.
yang keenam pimpinan obra yang pertama
yang kondisif kerdis lanc ameras
Mohon yang berkenan hadir.
Yang pertama Partai Nasdem.
Yang kedua, Partai Kebangkitan Bangsa.
Delapan atau terakhir ada penyerahan.
Dan Wakil Presiden terpilih.